Nduk, kerja, Nduk. Hah?
Ketika mendengar kata pandan,
Mungkin yang terlintas dalam benak adalah.
Pandan wangi yang biasa digunakan dalam aneka kuliner Nusantara.
Tapi ada juga loh jenis pandan lain yang bisa dimanfaatkan menjadi berbagai kerajinan.
Ini dia pandan duri.
Panenduri biasa dikreasikan menjadi anyaman tikar sampai tas untuk membawa aneka keperluan sehari-hari.
Tapi untuk mendapatkan kerajinan dari jenis pandan yang satu ini.
Ada perjuangan yang amat panjang loh.
Pandan duri dengan nama latin Pandantorius.
Memiliki daun yang panjang, berduri,
Serta tepian daun yang kasar.
Yang menjadi kesulitan utama memanen daun ini.
Apalagi kalau bukan.
Gini ini kurang dalam, Bu. Ngambil.
Segini kurang dalam gitu.
Kurang fresh maksudnya kurang bawah. Amit. Oh, kurang bawah. Nggih. Kurang.
Ntar dulu, ini tajam ini.
Ibunya nggak pakai sarung tangan, Bu?
Iya. Heeh. Mboten nate sarungan tangan. Nah, ngeten lho, Mas. Wah, set, set, set, set, set, set. Ngoten lho, langsung ngeten mawon lho. Nah, ngeten lho. Aduh, nembus. Ngoten lho. Bisa, bisa. Oke. Iya.
Aduh. Baru mulai tangan sudah kena. Oh. Oke. Ya, dua itu bisa Mas Nando.
Duri yang berada di bagian tepi daun pandan duri.
Berfungsi melindungi dirinya dari hewan pemangsa.
Bagian kulit yang tergores.
Duri pandan akan terasa seperti teriris.
Dan bisa membuat kulit iritasi.
Kena, kena. Kepalaku, kepala.
Jangan potong semua daun.
Sebab tanaman pandan duri.
Memiliki kemampuan merangsang pertumbuhan daun baru.
Ini kalau saya tempel ke tangan.
Kalau sampai kepleset di tempat yang begini nih.
Ketika duri menjadi kendala utama saya memanen.
Wah, lain halnya dengan warga desa setempat.
Lokasi tumbuh pandan duri.
Ini tempat yang curam dan licin.
Lebih membuat khawatir para petani.
Ketimbang bagian duri daun pandan ini.
Ongkos berobat jika terjatuh akibat tergelincir.
Tidak sebanding dengan harga panen daun pandan.
Harga pasaran pandan duri.
kepasaran pandan duri dua tiga ribu rupiah per kilogram
Sementara dalam sehari biasanya petani mampu memanen 10 sampai 15 kg.
Atau pendapatan hariannya sekitar 20 sampai 45 ribu rupiah.
Niku dengkulnya abu.
Ditumbasaken jamu regi 1.150.000.
Itu pas lagi panen apa, Bu?
Ya mboten panen kajenge.
Meski pandan duri juga dikenal sebagai pandan laut.
Tanaman ini dapat beradaptasi dengan subur di berbagai lokasi.
Syaratnya berada di wilayah tropis.
Tanah subur dan cukup mendapatkan sinar matahari.
Aduh, ini bagian tersulit kalau lagi pegel.

Tadi kena leher juga.
Nembus-nembus loh ini, padahal udah pakai pelindung yang ini.
Oke, semangat yuk biar jadi tikar.
Daun pandan tidak bisa langsung diproses menjadi tikar atau kerajinan lain.
Bagian durinya ini harus dibuang terlebih dahulu.
Oh, tangannya maju.
Kan kalau kurang.
Oh, enggak. Oh, enggak.
Iya.
Ini seret. Oh, nggak bisa.
Kalau nggak bisa dibuat.
Dibuat seratnya dulu.
Ini ibu-ibunya pada cepet-cepet amat, Bu.
Sebetulnya bisa saja menggunakan pisau atau gunting untuk membuang bagian tengah dan tepian daun yang berduri tajam.
Namun bagi warga.
Proses yang mereka sebut nderei.
Dirasa lebih efektif dan telah digunakan secara turun-temurun.
Proses selanjutnya adalah pengeringan di bawah sinar matahari secara langsung hingga daun berwarna coklat kekuningan.
Bila cuaca terik seperti ini, proses pengeringan hanya memakan waktu satu hari.
Sebelum dianyam, daun harus dilemaskan terlebih dahulu.
Caranya cukup mudah.
Kerok seluruh bagian daun.
Dengan menggunakan pisau tumpul.
Proses ini akan membantu melemaskan serat serat pada daun yang masih kaku.
Sehingga daun akan menjadi lebih lentur dan mudah untuk
Oh, sini. Ya.
Tekan.
Ya, geser tekan ya sampai bunyi krok, krok, krok atau ngerok.
Makanya dikatakan ngerok itu karena bunyinya krok krok krok gitu. Sambil bunga.
Proses yang mudah bagi perajin ini ternyata menjadi proses paling sulit untuk saya.
Menganyam atau yang biasa disebut dengan miwiti ini membutuhkan keterampilan teknis khusus dalam memahami pola anyaman.
Mengatur daun pandan dengan benar serta memiliki teknik menganyam yang tepat sesuai hasil yang diinginkan.
Nduk, kerja, Nduk.
Ini kok bisa jadi? Saya begini mentok, Bu.
Jadwal nanti panen lagi saya ngikut ya.
Kayaknya saya lebih berfaedah di sana, lebih berguna.
Salah gini. Oh.
Salah, udah ada satu salah.
Niku salah.
Untuk tikar pandan berukuran standar dengan panjang sekitar 2 meter dan lebar 1 meter.
Ini biasanya membutuhkan 150 sampai 200 lembar daun pandan.
Wah, banyak juga ya.
Saya menganyam dua daun pandan saja sudah angkat tangan.
Harga satu lembar tikar pandan bervariasi tergantung ukuran.
Namun rata-rata dijual mulai Rp30.000 hingga Rp100.000.
Di Kabupaten Jombang ada beberapa desa yang menjadi sentra produksi tas berbahan pandan duri.
Cara membuat tas dari bahan daun pandan sebetulnya ini sama dengan membuat tikar pandan.
Bedanya, akhir dari setiap putaran anyaman harus berada di titik yang sama.
Agar sambungannya tidak terlihat.
Karena menggunakan daun yang lebih sedikit, harga tas lebih murah.
Satu buah tas yang sudah dipercantik dengan berbagai pernak pernik ini dibanderol mulai 5.000.

Tipsnya itu kita taruhnya yang penting tempatnya tidak lembab. Kita tempatnya mintanya yang kering, panas gitu.
Kenapa kalau lembab biasanya?
Kalau lembab biasanya itu mudah jamur.
Jadi berwarna apa tuh?
Kalau jamurnya tuh di sini biasanya tuh keluar kayak bruntusan-bruntusan gitu, kayak debu gitu.
Matahari yang semakin meninggi membuat kami mulai kehausan.
Nah, kali ini saya akan membuat minuman yang dicampur dengan olahan daun pandan.
Namanya es secang pandan.
Tapi daun pandannya bukan yang jenis berduri ya.
Melainkan daun pandan wangi.
Nah, ini kan pohon sama saya gedean saya. Tadi gedean pohonnya.
Umumnya minuman berbahan serutan kayu secang ini dinikmati hangat hangat.
Tapi ternyata enak juga loh disajikan dingin dingin seperti ini.
Selain minuman, Jombang juga punya kue tradisional yang menjadi ikon wilayah ini.
Ini dia kue tasbih.
Tentu saja, pandan jadi salah satu bahan utama pembuatan kue tasbih.
Yuk kita buat.
Pertama-tama sangrai beras ketan putih menjadi warna coklat.
Penyangraian akan memberikan aroma yang khas.
Serta membuat kue tasbih berwarna coklat pekat.
Beras ketan yang sudah dihaluskan kemudian dicampur telur, vanili, soda kue, santan kental, dan juga gula pasir.
Ketika adonan sudah tercampur rata, tambahkan air rendaman daun pandan.
Pandan. Oke, oh. Nah.
Kalau fungsinya pandan di minuman kan buat wanginya tuh.
Nah, kalau di kue tasbih ini fungsinya?
Kita menggunakan pandan ini adalah untuk menyamarkan bau amis dari kita, kan ada bahannya telur.
Supaya rasa amisnya nggak begitu menyengat, kita gunakan pandan ini sebagai aroma.
Gitu.
Aroma-aroma pandan.
Selain itu, air rebusan pandan akan membuat aroma serta rasa pandan lebih kuat.
Dibanding hanya memasukkan pandan utuh pada adonan.
Lanjut ke proses berikutnya, menumbuk.

Iya. Pegang. Iya. Daripada.
Itu kan ditumbuk, Mas.
Halus supaya lebih kalis, lebih halus.
Adonannya. Sebetulnya bisa aja dipakai banting-banting biasa. Ya, tapi kurang.
Cuman kalau ada pilihan.
Alat umum.
Tumbuk adonan selama 15 menit atau hingga adonan tidak lengket pada alat tumbuk.
Terakhir, adonan yang telah kalis akan dibentuk seperti tasbih.
ini atau agak ekstra
Setelah itu panggang dengan api sedang selama 30 menit.
Dan ini dia kue tasbih yang menjadi salah satu kuliner khas kota santri Jombang.
Karena dia pakai tepung Beras ketan sangrai. Beras ketan sangrai.
Dia itu lebih padat dibandingkan dengan cookies pada
memang nggak terlalu manis
memang nggak terlalu manis karena kita menggunakan gula asli
Gula asli jadi nggak terlalu manis gitu.
Dan porsinya gulanya nggak terlalu banyak. Iya.
Juga karena Renyah juga.
Dan karena kita tadi pakai pandannya nggak pelit, air pandannya ya.
Ada sensasi pandan itu yang wangi banget ketika kita telan si kue tasbih ini.
Selain mendatangkan pundi-pundi rupiah melalui industri anyaman pandan.
Seperti tikar, tas, dan lainnya.
Pandan juga secara turun-temurun menjadi ikon kota Jombang.
Dalam berbagai aspek kehidupan masyarakat.
Jadi kalau lagi melipir ke Jombang,
Mau beli tikar tas anyaman pandan.
Atau aneka kudapannya nih sebagai buah tangan.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jombang, Jawa Timur.